Ketua Umum Palang Merah Indonesia Jusuf Kalla membawa bantuan 10 tangki air untuk memenuhi kebutuhan air bersih bagi korban terdampak banjir lahar hujan di sejumlah daerah di Sumatera Barat.
Wakil Presiden RI ke-10 dan ke-12 ini, Saudara, memastikan kesiapan sukarelawan PMI membantu penanganan bencana banjir lahar hujan di Sumatera Barat.
JK bilang penyaluran bantuan untuk memenuhi kebutuhan dasar korban bencana mulai dari kebutuhan air bersih, perlengkapan perempuan dan anak, kebutuhan kesehatan serta makanan.
JK juga menegaskan PMI lebih memprioritaskan rehabilitasi terhadap rumah-rumah warga yang rusak akibat banjir lahar hujan dibanding membuat hunian sementara.